Ayo segera makan. Baik, Raden. Karena kita harus cepat ke istana.
Nimas jangan salah paham dulu.
Aku tidak bermaksud.
Tidak bermaksud seperti itu, Nyimas.
Menjalani hukuman ini.
Jika memang benar seperti itu.
Sebaiknya Paman Amuk Marugul jelaskan kepada mereka.
Berdiam diri saja.
Dan sengaja membuat mereka.
Untuk salah paham.
Sekarang Paman lanjutkan pekerjaan Paman.
Aku tidak akan mencegahnya.
Semua para warga.
Sudah mengerti tentang masalah yang sebenarnya.
Itu sudah cukup bagiku, Paman.
Aku pasti akan bisa membunuhmu.
Cepat atuh kiaman.
Ini rarese pisan atuh.
Istirahat dulu atuh, Raden.
Sebentar lagi, Paman.
Sama alasan aja meureun.
Kalau gitu mah Paman mau izin dulu sebentar ya.
Mulai ya, Raden.
gak ada apa yang berakhir
Putraku Walang Sungsang.
Astagfirullahaladzim, putraku.
Apa yang terjadi, Nak?
Apa yang terjadi dengan Walang Sungsang, Kakanda?
Ada apa dengan Raka Walang Sungsang?
Siapa yang berani mencelakainya?
Hamba juga tidak mengetahui.
Siapa yang menyerang Raden?
Hamba sudah mengejar.
Tapi hamba tidak mengenalinya.
Karena hamba belum pernah bertemu dengan orang itu sebelumnya.
Saya juga tidak bisa mengejar dan melihat siapa yang menyerang Raden Walang Sungsang.
Hamba berjanji, cepat atau lambat, orang itu akan hamba tangkap.
Guru, aku mohon, obatilah Raka Walang Sungsang.
Nimas, saya sudah mencoba mengobati Raden Walangsungsang, tapi sebelum mampu.
Kakanda, bagaimana ini? Kakanda, bagaimana ini, Kakanda?
Tenangkan diri kalian. Walang Sungsang akan baik-baik saja.
Ayah anda yakin dia akan segera tersadar.
Kakanda, apa yang sebenarnya terjadi?
Kita akan mengetahui setelah dia tersadar.
Baik, Syekh Raka, tolong bawa putraku ke dalam.
Si Aman malesan hungkul ieu mah.
Kudu diberi pelajaran.
Ieu mah kudu dijailan si Abah.
Raden, dia mah udah kuat sebenarnya, itu mah alasan saja, Raden.
Aya aya wae segala rupa teh.
Kamu bikin masalah wae ah.
Tuh, udah geuleuh.
Atuh, segala rupa teh alasan hungkul.
Raden lapar atuh.
Ya Allah, kenapa tiba-tiba dadaku berdesir?
Aku teringat Raka Walang Sungsang.
Semoga saja tidak terjadi apa-apa dengan Raka Walangsungsang.
Ya Allah, jauhkanlah dari segala mara bahaya.
Paman, kenapa paman?
Ini geura Raden, bikin saya kaget saja tuh.
Kamu sih jadi masalahnya.
Jadi Raden ambek.
Paman, paman tidak boleh berbohong.
Orang yang berbohong pasti akan celaka, Paman.
Dan paman, sekali kita berbohong.
Maka orang lain tidak akan percaya lagi kepada kita, Paman.
Jangankan orang lain.
Saya sebagai adiknya sudah tidak percaya sama kamu.
Paman teh lapar.
Cacing ngajak makan.
Sumpah tidak bohong, Raden, paman mah.
Baiklah, Paman.
Nanti kita akan makan, Paman.
Nanti, Paman.
Ah, rek makan.
Akhirnya cacing kita makan ya.
Ayo Raden atuh, cepet.
Makan, makan, makan.
Nih, pesen makanan yang enak-enak ya.
Paman duluin ya.
Raden, makan, Den.
Berkata baginda Nabi besar Nabi Muhammad.
Untuk makan sebelum lapar.
Dan kita juga harus berhenti sebelum kenyang.
Maksudnya kita tidak boleh makan terlalu banyak.
Sebelum paman makan.
Harus baca bismillahirrahmanirrahim.
Dan juga baca doa sebelum makan, Paman.
Segala rupa teh atuh.
Ceramah teh dengerin.
Kami pesan dua piring lagi.
Oh iya, baik, sebentar.
Raden Korowong.
Makannya sampai dua piring.
Itu untuk Paman Amin.
Dan juga saya, Paman.
Kirain teh makan sendiri, Raden.
Oke, kudu makan meureun. Ya, iya.
Yang bernama Kian Santang.
Yang harus aku habisi.
Nyai Kurwita ada-ada saja.
Kupikir seorang pendekar sakti.
Yang harus kuhadapi.
Hanya seorang bocah.
Dengan pengawal bodohnya.
Ngapain atuh Amin?
Kamu mah mendiri wah.
Nggak ada apa.
Sama cengek aja kalah kamu mah tuh.
Karena kita harus cepat ke istana.
Aduh, aduh.
Aman, aman. Aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh.
Aduh. Aduh. Aduh. Aduh. Aduh.
Pak RT.